Ya. Selamat malam, Mbak Rifana. Ya.
Karena tadi kita sudah membahas soal.
Mas Gibran di pilkada.
Kota Solo. Ini juga yang menarik.
PDI Perjuangan mencalonkan Anda sebagai
Bakal calon Bupati Kediri.
Ada beban moral sebagai putra dari
Tentunya kalau beban moral itu.
Sudah saya emban dari saya lahir.
Saya gagal, orang akan berkata,
Kok bodoh sekali kamu gagal.
Tapi jika saya berhasil, orang akan berkata jelas saja.
Kamu berhasil karena kamu anaknya Pramono Anung.
Tapi hal itu tidak saya.
begitu pikirkan karena saya tidak mau.
Menguras energi di situ. Saya tetap fokus.
Sesuai sudah penugasan partai.
Saya sebagai petugas partai dan sudah mendapat.
Rekomendasi saya fokus untuk konsolidasi.
Dan turun ke bawah.
Mas Dito, mungkin Anda bisa ceritakan bagaimana sebetulnya.
Anda ditawari pertama? Karena kan.
Kalau kita lihat ke belakang.
Sebelumnya ada beberapa.
Kediri ya, bakal calon Bupati Kediri yang akan
Diusulkan oleh PDI Perjuangan, tapi tiba-tiba.
Mencuat nama Anda.
Kalau saya lihat di beberapa media Anda sempat
Dua kali mengunjungi Kediri pada bulan Februari.
Itu di situ sudah mulai terlihat tuh.
Cikal bakal Anda mau maju.
Sebagai bakal calon Bupati Kediri.
Bisa diceritakan secara singkat saja, Mas Dito.
sebenarnya dari pertengahan tahun dua ribu sembilan belas
Saya sudah ditawari oleh.
Dari DPP. Namun pada saat itu.
Jadi maka dari itu saya minta pada
Ibu Ketua Umum dan Sekjen serta
Jajaran senior DPP PDI Perjuangan.
Untuk ke Kediri. Karena tidak mungkin.
Saya menyatakan sikap, tapi saya belum ke Kediri.
Setelah saya ke Kediri selama kurang lebih.
Bulan lebih.
Saya turun mulai dari pasar, buruh tani,
Dan pondok pesantren.
Dan sebagainya, maka saya melihat.
Kediri ini banyak hal.
Banyak perubahan yang bisa dilakukan.
Di Kediri. Bukan berarti pemerintahan sekarang ini.
Kurang baik, sudah baik.
Tapi harusnya bisa lebih dioptimalkan.
Pada bulan Februari saya dipanggil.
Oleh Pak Sekjen, pada saat itu Pak Sekjen.
Menyampaikan sesuai arahan Ibu Ketua Umum.
Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri.
Beliau mengatakan bahwa
Di dalam tubuh PDI Perjuangan ini.
Diperlukan kader-kader muda. Nah, maka dari itu.
Setelah 4 bulan saya turun di Kediri.
Dan saya memahami betul bahwa.
PDI Perjuangan membutuhkan regenerasi.
Tekad saya sudah bulat dan saya menyatakan.
Untuk maju dalam Pilkada Kabupaten Kediri.
Tidak sih proses politik penunjukan Anda?
Tentu tidak, karena sebenarnya bapak itu.
Orang pertama yang tidak setuju sebenarnya.
Gitu. Tapi karena seiring berjalannya waktu.
Apa pun itu kan Bapak.
Dan saya ini adalah petugas.
Partai dan ini adalah perintah dan.
Instruksi partai. Maka dari itu kami menaati.
Karena kami bagian dari Partai PDI Perjuangan.
Oke, saya mau langsung ke Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan, tadi Mas Dito sudah mengatakan.
Bahwa PDI Perjuangan membutuhkan regenerasi.
Apakah penunjukan Putra Menseskab ini
Di Kediri sebagai bentuk regenerasi.
Memangnya tidak ada anak muda lain?
Di Kediri yang bisa diusung.
Mungkin ada terkaitan dengan apakah itu orang tua atau apa pun, itu tadi seperti yang dijelaskan.
Oleh Mas Dito tadi, itu pun malah memberikan beban tersendiri.
Dia tampil lebih baik dan itu adalah perhitungan kami. Jadi tidak selalu bahwa kalau
Itu bukan kaderisasi.
Tidak selalu demikian.
Mengemban sebuah nama.
Yang terkait dengan.
Itu malah justru.
Tidak semakin ringan.
Untuk.
Sebagai petugas partai.
Maka sebagai penunjukan ini sama.
Mirip dengan apa yang tadi dikatakan.
Untuk Mas Gibran di Solo.
Bahwa yang bersangkutan.
Tentunya juga tidak mudah.
Untuk melewati sebuah proses demikian.
Maka apalagi untuk.
Memimpin sebuah daerah.
Yang begitu kuat.
Terhadap daerah daerah tertentu.
Tapi itu adalah.
Dengan berbagai evaluasi.
Dan pertimbangan politik.
Sudah layak seperti kita lihat saja.
Mas Dito ini apakah ya diragukan.
Sudah tampilannya seperti ini untuk memimpin.
Memilih beliau untuk dicoblos.
Sepertinya tidak perlu diragukan lagi.
Yang dipimpin oleh.
Ibu Ketua Umum.
Semua dari bawah.
Tapi bagaimanapun pada akhirnya adalah.
Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Oleh Ibu Ketua Umum Ibu Megawati.
Memutuskan untuk setiap daerah.
Itu adalah keputusannya.
Demikian. Dan itu tentu.
Seluruh jajaran akan.
Akan mematuhi.
Apa yang sudah menjadi.
Pak Nusirwan, ini Pak Pramono Anung.
Dulu berasal dari dapilnya Kediri.
Dan sekarang Mas Dito maju sebagai bakal calon Bupati Kediri.
Ini bukan suatu kebetulan ya?
Kalau tidak di Kediri.
Malah sebetulnya menjadi aneh juga.
Terus habis itu calon di.
Di dalam menunjuk seseorang.
Penguasaan daerahnya pun.
Kalau misalnya seperti contoh.
Ini yang tampil ini.
Mas Dito kan dia akan.
Memang karena keturunannya semua.
Berasal dari Kediri. Ya tentu.
Pasti lebih tahu dibandingkan untuk.
Dipasang di tempat yang lain.
Bukan sesuatu hal yang aneh.
Biasa saja. Nah, kenapa kok
Tidak di tempat lain. Itulah yang
Malah justru yang salah menurut kami.
Jadi kalau misalnya dipasang di tempat.
Yang nggak tahu.
Masa mau dicalonkan di tempat.
Tersebut. Ya, Mas Dito, ada.
Keuntungan elektoral tadi seperti yang disebutkan.
Oleh Pak Nusirwan bahwa.
Memang keluarga Anda, ayahanda Anda.
Pak Pramono Anung juga berasal dulu.
Dapilnya dari Kediri ini keuntungan elektoral tersendiri.
Itu jelas keuntungan elektoral.
Tapi keuntungan elektoral ini kan tetap harus.
Saya menjaganya. Jika saya tidak
Menjaga di grassroots, maka keuntungan elektoral ini.
Juga akan terkikis.
Apa pun itu alasannya.
Begitu. Ya, Mas Dito.
Apa sih sebetulnya modal Anda dibandingkan dengan
Kader-kader lainnya di Kediri.
Apa kelebihan Anda begitu?
Yang jelas saya hadir ke Kediri.
Ini saya tidak punya kepentingan apa pun.
Kepentingan jabatan, kepentingan uang atau.
Kepentingan-kepentingan yang tidak menguntungkan masyarakat.
Karena di dalam program atau
Di paling pertama adalah.
Jika ada pejabat atau kepala dinas.
Jika nantinya beliau ini melakukan.
Tindak pidana korupsi atau melakukan.
Kebijakan-kebijakan yang tidak sejalan dengan
Saya pecat. Dan itu adalah bagian dari
Janji saya begitu.
Oke, nanti kita tanya ke Mas Jayadi Hanan.
Bagaimana menganalisanya karena PDI Perjuangan ini.
Banyak sekali ada beberapa.
Putra elit partainya yang
Dicalonkan, apakah ini melanggengkan dinasti politik?
Kita akan tanya nanti sama Mas Jayadi Hanan.
Seusai jeda, CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali, jangan ke mana-mana.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Yang bergabung dari luar studio melalui sambungan.
Bakal calon Bupati Kediri.
Kemudian masih ada Pak Nusirwan Sujono.
Ketua DPP PDI Perjuangan dan.
Mas Jayadi Hanan, Direktur LSI. Saya mau langsung
Ke Mas Jayadi. Mas Jayadi.
Bagaimana menganalisanya ini PDI Perjuangan?
Ada beberapa calon.
Kepala daerahnya yang merupakan putra.
Elit dari partainya. Apakah memang
Ini tidak bisa dipungkiri bahwa.
Ini sedang membangun dinasti politik atau
Merestui adanya dinasti politik, Mas Jayadi?
Bagi banyak partai termasuk PDI itu.
Tidak masalah ya. Tetapi.
Banyaknya kerabat atau keluarga yang
Dari para politisi di eksekutif maupun.
Mencalonkan diri di pemilihan.
Kepala daerah terutama itu memang.
Meningkat dari periode pilkada.
Ke periode berikutnya. Sampai dengan 2000.
dua ribu sepuluh misalnya itu cuma ada dua puluh tiga an
Yang kemudian berhasil menjadi.
Dinasti politik sampai dengan 2015.

Nah, 2015 sampai 2019 ya, sampai sebelum 2020.
Ini ada 200.
Calon kepala daerah yang.
Memiliki kekerabatan dengan pejabat.

Jadi 108 daerah itu dipimpin.
Bupati, wali kota ya, atau
Gubernur yang punya hubungan kekerabatan.
Dengan pejabat yang lain atau yang sebelumnya.
Jadi itu fenomena yang memang terus meningkat.
Kita. Memang tantangannya.
Namanya calon seperti Mas Dito.
Adalah membuktikan bahwa.
Posisi beliau sebagai.
Anak dari Pak Pram itu.
Keuntungan yang tidak bisa dia tolak.
Dia mengandalkan itu.
Mengandalkan hal lain. Itu kan kita tidak bisa.
Memungkiri bahwa bukan pilihan.
Mas Dito untuk lahir sebagai anak Pak Pramono kan.
Jadi itu juga harus di.
Diakui. Nah, saya kira.
Untuk Mas Dito ini agak.
Agak ringan beban moralnya dibanding.
Posisi ayah beliau kan.
Menteri dan menterinya menteri sekretaris.
Secara formal itu tidak punya kaki-kaki.
Langsung ke daerah, apalagi sampai ke Kediri.
Itu satu. Yang kedua, saya kira.
Kediri ini memang juga unik.
Kita semua tahu.
Selama 3-4 periode terakhir.
Ini kekuasaannya dipegang.
Satu orang gitu. Ya.
Nah, meskipun masih
Terkait PDI juga.
Tugas Mas Dito adalah.
Membuktikan bahwa dinasti politik itu.
Tidak selalu jelek gitu. Oke.
Karena memang motivasi orang.
Dalam dinasti politik itu biasanya dua ya.
Satu, membangun reputasi.
Baik untuk keluarga, yang pertama.
Yang kedua, mengumpulkan kekayaan.
Mas Dito, mudah-mudahan.
Kita berharap yang pertama, membangun reputasi.
Keluarga, berikan masyarakat.
Karena keputusan keputusan di politik.
Kekuasaan dan sebagainya.
Jadi, nah yang ketiga saya kira.
Mas Dito kader muda.
Di apa namanya?
Di mana mana memang kita berharap bahwa.
Orang orang muda maju.
Nah, memang tantangannya itu tapi membuktikan bahwa.
Beliau maju karena.
Kapasitasnya dan karena kemudaannya.
Bukan karena anak Pak Pramono.
Oke, Mas Jayadi, tapi melanggengkan.
Dinasti politik begitu ya dengan.
Pembuktian yang tadi harus dipertaruhkan.
Nantinya, apakah kemudian itu tidak merusak?
Sistem kaderisasi di partai.
Dan menimbulkan gejolak di internal.
Karena kemudian banyak kader-kader yang.
Pasti merasa kecewa karena mereka bukan.
Anaknya siapa-siapa di partai.
Tapi mereka tidak mendapatkan tiket ataupun rekomendasi.
Begitu Mas Jayadi.
Ya, itu memang tantangan bagi kaderisasi.
Di partai-partai kita ya.
Bukan hanya PDI.
Tetapi memang dalam politik kan.
Kita tidak bisa memungkiri ada faktor faktor.
Seperti keturunan dan sebagainya.
Cuman masalahnya poin pentingnya itu adalah.
Semua orang tahu prosedurnya gitu.
Menurut saya di setiap partai harus.
Ada tuh, harus ada jalur.
Di mana orang betul-betul menempuh karir.
Dari bawah misalnya harus.
Mulai dari DPC sampai.
Memenuhi jabatan tertentu dan sebagainya.
Yang kedua mungkin ada.
Sejumlah jalur lain yang khusus.
Yang dipersiapkan, tapi dengan syarat-syarat yang juga.
Jadi ini tantangan.
Bagi masih lemahnya.
Kaderisasi partai-partai kita.
Nah, yang jadi masalah adalah kalau.
Semata mata didasarkan pada.
Atau kedekatan dengan keluarga pejabat.
Itu yang menjadi persoalan.
Kita mau tanya ke Pak Nusirwan, apakah
Kemudian sistem kaderisasi di PDI.
Perjuangan lebih mementingkan faktor
Prosesnya tidak transparan, Pak Nusirwan?
Pertimbangan juga.
Maju menjadi kepala daerah itu yang
Berhubungan dengan keluarga.
Prosentasenya kalau kita ini sekarang 200.

Itu nggak sampai
Perhitungan dari catatan yang ada.
Pada saya, bahkan mungkin 5 pun.
Tidak ada. Jadi kalau itu.
Ini bukan karena.
Matematika terus dihubungkan dengan
Pilkada, tidak. Tapi.
Kalau itu sebuah.
Kebijakan yang secara umum.
Untuk kaderisasi saya pikir tidak.
Tidak bisa dijadikan.
Hubungan keluarga yang di.
Karena prosentasenya sangat kecil.
Atau katakanlah jumlahnya sangat kecil.
Kebetulan saja, ini kebetulan.
Bahwa yang maju itu adalah.
Gibran putranya Pak Presiden.
Medan belum keluar, Pak Nusirwan. Sekian ratus.
Kota Medan belum.
Keluar, Pak. Mungkin tidak ada lima.
Yang maju menjadi kepala daerah.
Jadi kalau itu dikaitkan dengan.
Ini membangun proses kaderisasi.
Terlalu cepat atau katakanlah.
Terlalu berat untuk.
Menyudutkan pada aspek.
Kaderisasi. Kita tetap.
Membangun kaderisasi itu dengan baik.
di seluruh.
Jajaran kami bahwa.
Catatan berikutnya adalah bahwa.
Seorang anak tentunya juga.
Dia dikader oleh orang tuanya.
Pelan-pelan sekian tahun dia kan juga.
Melihat bapaknya. Itu kan juga.
Proses kaderisasi. Sama juga.
Anak-anak yang lain.
Apakah itu para anak-anak itu dengan
Tidak ada kontrol.
Semua itu tentu melihat.
Orang tuanya. Itu kan juga.
Sebuah bagian daripada kaderisasi.
Dan juga menjadi sebuah
Jaminan politik atas sikap-sikap.
Anak-anak ini yang jumlahnya.
Menurut saya tidak sampai 5 jari.
Itu tadi dibandingkan dengan 200.
Itu kan juga sebuah bentuk.
Kaderisasi tersendiri yang.
Perlu menjadi pertimbangan.
Oke, Pak Nusirwan.
Ya, Pak Nusirwan, tapi
Kenapa DPP PDI Perjuangan tidak menunggu?
Pada saat orang tua.
Ataupun ayah-ayah dari.
Para calon kepala daerah ini.
Sudah tidak menjabat, sebetulnya kan bisa.
Masih ada kesempatan mereka-mereka.
Usianya masih sangat muda.
Masih banyak kesempatan untuk bisa maju.
Siapa yang akan menunggu?
Dan tidak menunggu.
Nah, pilkada itu ada.
Batasan kan pilkada itu.
Tidak setiap hari, Mbak. Ini besok.
Bulan Desember 2020.
Selanjutnya, ini term ini kan ada.
Kemudian juga aspek di dalam.
Sendiri-sendiri. Partai politik.
Pun demikian, ada pertimbangan.
Dan sebagainya. Tidak bisa kita.
Jangan sekarang, besok, dan sebagainya.
Pilkada tidak bisa kita.
Melakukan ukuran ukuran seperti itu.
Dengan catatan proses.
Dan peraturan dan ketentuan tetap.
Di peraturan internal partai.
Ya, Pak Nusirwan, sayang sekali.
Waktu kita sudah habis.
Sayang sekali, sekali lagi waktu kita sudah habis.
Bapak-bapak, kita tadi sudah dapat.
Poinnya bahwa proses regenerasi.
Memang diperlukan, tapi perlu ada.
Pembuktian dari anak-anak muda ini.
Terutama mereka yang orang tuanya.
Kemudian adalah elit-elit dari negeri ini.
Bagaimana mereka bisa membuktikan.
Mereka keluar dari bayang-bayang orang tuanya.
Terima kasih sekali para narasumber.
Malam hari ini ada Pak Ahmad Purnomo tadi.
Sebelumnya Wakil Wali Kota Solo Pak Nusirwan Sujono.
Ketua DPP PDI Perjuangan.
Mas Jayadi Hanan, Direktur LSI, dan yang terakhir.
Bakal calon Bupati Kediri atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Prime News malam hari ini.